Mas, kamu kenapa sih, Mas? Kok kamu buru-buru?
Iya, tadi tuh Al buru-buru karena khawatir mama keluar rumah.
Jadi dia berusaha nggak bolehin mama keluar.
Ma, hari ini Om Baik datang kan?
Aku mau siapin hadiah buat Om Baik.
Mama kok jalan-jalan, kaki kan masih sakit.
Mama bosen di kamar.
Rena sama Andin mana?
Lagi di halaman belakang ngasih makan burung.
Yaudah, Mama ke situ ya.
Ma, Mama istirahat aja di kamar ya.
Kan kaki masih sakit.
Gak usah ke halaman halaman belakang ya.
Please, Ma, dengerin aku ya.
Lebih baik mama di dalam rumah dulu.
Gue khawatir ada yang berusaha menyakiti mama lagi kalau mama di luar rumah.
Udah, mama istirahat aja.
Ya, istirahat aja ya.
Enggak ada apa-apa, Ma.
Beneran gak ada apa-apa. Udah mama istirahat, jangan ke mana-mana.
Kalau mama jalan-jalan terus nanti makin bengkak kakinya.
Really? Gak ada apa-apa?
Gak ada apa-apa, Ma.
Ada papa. Aku tinggal sebentar ya.
Tapi aku rasa ada yang dia sembunyikan.
aku ingatin banget itu
aku udah tiacep nya
saya siap itih ini
Memang ada orang yang ngintai. Tapi siapa? Apa tujuannya? Apa mungkin orang itu sarang?
Mungkin dia dendam gara-gara gue.
Jeblosin dia ke penjara.
Gimana kondisi kamu, Ren?
Saya baik baik aja.
Oh iya, ada apa ya, Pak?
Ada yang bisa saya bantu?
Maaf, saya harus minta bantuan kamu lagi ya.
Mau cek kondisinya Ricky.
Gimana keadaan dia di lapas?
Ini masih dugaan saya aja, tapi.
Yang meneror keluarga saya itu adalah Ricky.
Saya curiga karena dia dendam sama saya.
Karena saya udah jeblosin dia di penjara.
Dan waktu itu dia juga ketembak.
Makanya dia pengen balas dendam.
Saya coba ke sana sekarang juga.
Makasih banyak, Ren.
Gue pasti akan lindungi keluarga ini.
Gak ada yang boleh main-main sama keluarga gue.
Mau dimasakin apa?
Buat makan malam.
Terserah mama aja ya.
Aku bentar lagi mau keluar, Ma.
Mau keluar ke mana?
Kamu itu baru pulang loh.
Ada kerjaan dari Pak Al.
Yaudah, aku siap-siap dulu ya.
Bosnya Randy itu Pak Al bener-bener ya.
Gak boleh banget ngeliat orang tuh lagi santai.
Eh, anak baru.
Asal lu tahu ya.
Kita bertiga di sini yang berkuasa.
Jadi lu jangan macem-macem.

Gue pengen tahu.
Sampai di mana kemampuan lu?
Sampai lu berani ngelawan kita.
Eh, anak manja.
Apaan, orang dia yang mulai duluan kok.
Udah.
Lebih baik kalian kerja bakti lagi.
Kamu jangan cari masalah sama Pelik, Robi, dan Wildan.
Selama ini kan.
Kamu itu sikapnya baik.
Kamu jangan sampai terpengaruh sama mereka.
Tadi udah selamatin saya.
Lo gak usah berterima kasih sama gue.
Lo jangan diem aja.
Gue harus tahan emosi.
Gue harus dapat remisi.
Dan cepat-cepat keluar dari sini.
Sayang, ke kamar dulu ya.
Kamu ganti baju dulu.
Sama bersih-bersih dulu ya, sayang ya.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kok tiba-tiba langsung masuk gitu aja?
Tadi waktu kita di halaman belakang.
Dan ternyata benar.
Ada orang yang sedang mengintai kita.
Di rumput bagian atas.
Saya nggak tahu.
Tapi yang pasti kita harus waspada sekarang.
Dan mulai sekarang.
Siapa pun yang keluar rumah.
Saya mau ada pengawalan ketat.
Saya nggak mau terjadi apa-apa sama keluarga saya.
Ada kunjungan untuk Anda.
Siapa lagi yang datang ya?
Gak usah basa-basi.
Lo ngapain ke sini?
Apa Anda yang sudah mengirim orang?
Untuk mengganggu keluarga Alfahri.
Lo salah orang.
Fokus gue sekarang ini cuma satu.
Gue harus dapat remisi.
Jadi gue harus berbuat baik.
Supaya gue bisa keluar dari sini lebih cepat.
Jadi gue gak akan ngelakuin apa pun.
Yang bisa bikin gue kena masalah.
Mendingan keluarga Alfahri introspeksi.
Mungkin mereka banyak musuh.
Saya mau balik ke sel.
Apa dugaan gue benar ya?
Kalau Ricky yang melakukan ini semua.
Atau ada orang lain?
Lindungi keluarga kami.
Dari orang-orang jahat ya Allah.
Besok mama jadi ke dokter.
Gak usah, Ma.
Nanti dokternya yang ke sini.
Jadi mama gak usah repot-repot pergi ke sana.
Michi udah bantuin untuk ngobrol sama dokter Gunardi.
Oh yaudah kalau gitu sebelum besok dokternya datang.
Kita jalan pagi yuk, jalan santai.
Ke Taman Flamingo.
Please istirahat di rumah ya.
Lagi pula besok pagi juga Mas Nino akan datang ke rumah.
Nino mau datang.
Siapa yang kasih izin?
Aku sebenarnya dari awal tidak mengizinkan.
Untuk mereka tuh sering bertemu dengan Rena.
Aku tidak mau memberikan waktunya Rena kepada mereka, Ma.
Rena sendiri yang minta.
Rena sendiri yang mau untuk ketemu sama Mas Nino.
Besok mereka akan ketemu.
Asalkan di rumah ini tetap ada dalam pengawasan aku sama Mas Al juga.
Jadi mama di rumah aja ya.
besok gak usah kemana mana

Terus-terusan ngelarang aku keluar rumah ya?
Feeling mama kan kuat banget.
Tadi saya sudah datangin Ricky, Pak.
Bukan dia, Pak.
Ricky bilang dia sedang mengusahakan remisi, Pak.
Dan dia nggak mau.
Dan saya juga sempat tanya ke petugas.
Mereka bilang kalau Ricky memang.
Berkelakuan baik, Pak, selama di lapas.
Terima kasih banyak, Ren.
Tapi kalau bukan dia.
Sedang tidak ada di tempat.
Ini dengan siapa ya nanti saya sampaikan?
Berani-beraninya ya kamu pegang handphone suami saya.
Kamu mau godain suami saya ya?
Kamu mau apa? Kamu mau jadi pelakor ya?
Saya nggak akan biarin kamu goda suami saya.

jangan pake suami saya
suami saya dimana
gue tau dia
Ngerebut suami.
Ngeliat penderitaan gue kayak begini.
Gue yang lebih sakit, Mbak.
Aku benci sama lo.
mau sampe kapan lo puas ngeliat gue menderita
mau sampe kapan

Ini nggak sesakit apa yang gue rasain sekarang, Mbak. Gue benci sama lo.
Perasaanku gak enak.
Lebih baik aku sholat aja deh.
Supaya hatiku lebih tenang.
Bu Sarah nggak apa-apa kan, Bu?
Ibu ikut saya ya, Bu, ke klinik.
Biar diobatin lukanya.
Obatnya ya, Bu, dan Ibu istirahat. Ayo, Bu Sarah. Ma. Mama. Ya ampun, Ma. Mama.
Maafin Mama, maafin aku nggak sengaja, Ma. Ayo, Bu. Ma. Ma.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.
Ya Allah, aku berdoa untuk istriku dan anakku Elsa di lembaga pemasyarakatan.
Jaga mereka ya Allah.
Lindungi mereka ya Allah.
Berikan mereka kesehatan dan kekuatan untuk menjalani hari-hari mereka ya Allah.
Dan hamba mohon ya Allah.
Peluk mereka ya Allah.
Di saat tanganku tidak bisa melakukannya, ya Allah.
Dekap mereka yang erat, ya Allah.
Agar mereka bisa merasakan cintamu, ya Allah.
Amin ya rabbal alamin.
Bu Sarah, ini salepnya ya.
Dioles 2 kali sehari.
Makasih, Dok.
Saya sarankan Bu Sarah selnya dipisah dulu sama Bu Elsa.
Takutnya kejadian yang sama seperti ini akan terulang lagi.
Saya nggak mau.
Saya tahu anak saya nggak sengaja melakukan ini.
Dan dia lagi tertekan, Dok.
Dia butuh saya.
Dia butuh ibunya ada di dekat dia.
Jadi saya harus kembali lagi ke sel bersama Elsa.
Baiklah, Bu, kalau memang itu keinginan Ibu.
Mari Bu Sarah.
Kenapa gue sampai kasar sih sama mama?
Apa yang ada di pikiran gue sih?
Semoga mama gak kenapa-napa.
Mana sih?
Mana sih?
Kok gak balik-balik ya?
Mbak Elsa tunggu aja ya.
Jangan bikin keributan terus.
Maafin Ma, aku gak sengaja, Ma.
Kamu pasti gak sengaja kan?
Mama tahu kok.
Ya, Ma. Ada masalah yang sangat serius.
Tadi nyokap gue sempat kecelakaan bareng Randy.
Kecelakaan? Kecelakaan gimana maksud lo?
Tadi Randy jemput nyokap gue.
Untuk diantar ke rumah sakit.
Dan ada orang yang sengaja merusak remnya Randy.
Gue jadi gak bisa tidur.
Gue bener-bener kepikiran Al bilang.
Kira-kira siapa ya orang yang berusaha untuk nyerang Tante Rosa?
Performa lu makin bagus.
Gue harap dipertahankan ya.
Keren parah gerakan lo nih.
Tendangannya tadi powernya luar biasa.
Sering latihan, iya kan?
Ya mau nggak mau nggak.
Jadi bokap gue selalu ngewajibin gue sama Al buat.
Bisa bela diri.
Buat mukul siapa?
Lagian, bokap gue pernah bilang begini.
Papa ini kan pembisnis.
Jadi kalau pembisnis itu.
Musuh bisnisnya kan banyak di mana-mana.
Jadi anak-anak papa harus bisa bela diri.
Tapi ntar dulu nggak.
Gue ngerasa janggal sih sama kematian bokap gue.
Iya, kayak nggak wajar gitu nggak?
Nggak wajar, ya nggak, maksud gua nggak wajar gimana?
Ya, gue curiga sama seseorang sih.
Atas kematian bokap gue.
Ya, gue ke sana.
Ini gue habis bela diri.
Gue cabut ya.
Apa ini ada hubungannya dengan
Tapi Roy sekarang udah gak ada.
Dia belum sempat ngomong sama gua lagi.
Harus tanya ke siapa ya?
Kiki mau izin keluar sebentar ya, Bu ya.
Mau ke tukang sayur depan situ.
Bu. Soalnya kan Kiki kehabisan itu.
Kita kemiri sama cabai.
Jadi Kiki ke sana sebentar ya, Bu ya.
Mau ini, gerakin kaki.
Duduk terus di kamar.
Bosan lagian saya di rumah terus.
Nanti kalau makin parah gimana?
Ibu istirahat aja di rumah ya, Bu ya.
Habis itu agak-agak enak gitu digerakin.
Daripada nanti jalan jauh.
Saya bosan di rumah.
Dan saya mau ikut kamu.
Beli sayur di tukang sayur.
Gak jauh kan?
Kaki saya butuh digerakkan.
Ya udah deh, Bu, ayo.
Kamu sebelah sini deh.
Ya, pelan pelan ya.
Mama udah bangun?
Selamat pagi, Bu Rosa.
Pagi-pagi mau ke mana, Bu?
Saya mau ikut Kiki beli sayur di tukang sayur di mana depan?
Kami siap temenin, Bu.
Gak usah, kalian jaga di sini aja.
Refreshing Uya, bosan di rumah.
Gak apa-apa, daripada kaki saya nggak digerakin nanti malah tambah kaku.
Ya, bapak-bapak jaga di sini aja ya.
Ya kan habis kalau nggak digerakin malah kaku.
Nah, Ibu, pas banget.
Ibu naik ojek, nanti Kiki yang jalan kaki daripada nanti kakinya Ibu.
Nanti kalau kakinya ibu makin sakit, Kiki yang dimarahin sama Mas Al, Bu.
Tenang aja, Bu.
Kalau sama saya, jalannya hati-hati.
Jadi ibu nggak usah khawatir.
Ya, aman itu, Bu, aman.
Nanti kalau nggak pelan-pelan Kiki jalan di belakangnya agak cepet gitu ya. Oh iya.
Mama mau ikut Kiki beli sayur.
Istirahat di rumah ya. Kakinya kan masih sakit.
Mama bosen di rumah.
Dengerin aku ya. Istirahat di rumah. Aku mohon.
Yaudah, oke.
Ibu di dalam aja.
Maaf ya, ojeknya nggak jadi ya. Nggak apa-apa kan ya?
Daripada nanti saya diomelin.
Ini kenapa kok bapak-bapak mepet-mepet kayak gini?
Kami mendapat perintah dari Pak Al untuk mengawal Mbak Kiki belanja sayuran.
Kiki buat belanja sayur.
Kapan lagi ya Kiki jalan dikawal sama bodyguard?
Wes kayak seleb-seleb terkenal deh aku.
Ya udah kalau Mas Al yang suruh.
Ya elah.
Harusnya kamu minta tolong sama papa.
Mau sampai kapan, Pak?
Aku minta tolong terus.
Papa sama mama kan gak akan selalu ada buat aku.
Kamu tenang ya.
Besok jadwal kamu ke dokter kan?
Nanti dokter akan tentukan terapi buat kamu.
Kamu bisa mulai belajar jalan.
Ya, dengan tongkat.
Yaudah, sekarang kamu siap-siap ya.
Karena kita mau pergi.
Mau ke mana sih, Pak?
Dari kemarin mama juga bilang.
Pakai rahasia segala.
Ya, nanti juga kamu juga akan tahu. Ya.
Sekarang kamu siap-siap.
Papa bantu kamu ke kamar mandi ya.
Gak usah, Pak, aku bisa sendiri kok.
Mama jalan aja masih begini.
Di rumah terus tuh sama bos.
I'm just bored.
eh tunggu tunggu tunggu
Enggak, sebenarnya ada apa sih?
Ada apa sih?
Kamu kelihatan khawatir sekali.
Dan kamu gak boleh mama keluar rumah.
Ada apa sebenarnya?
Come on, tell me.
Masih trauma masalah kemarin.
Aku gak mau mama kenapa-napa lagi.
Aku masih belum sanggup kehilangan mama sekarang.
Pula kemarin kan kecelakaan.
Cuman kaki aja yang sakit.
Itu bukan kecelakaan biasa.
Dan itu bisa terjadi lagi.
Kamu kenapa sih, Mas?
Kok kamu buru-buru?
Al buru buru karena.
Khawatir mama keluar rumah.
Jadi dia berusaha.
Gak bolehin mama keluar.
Hari ini Om Baik dateng kan?
Aku mau siapin hadiah buat Om Baik ya.
Apa sayang? Mas, kamu kenapa?
Aku mau siapin hadiah buat Om Baik ya.
Hadiah apa, sayang?
Ini berapaan, Pak?
Itu 5.000, Mbak.
Ah, biasa 3.000 juga.
Di pasar 6.000 itu, Mbak.
Pak, seledri berapa ya, Pak?
Wah, ya ampun, sayure mbok yo kayak gini gitu loh, seger-seger.
Lomboke beranang-beranang.
Daun beluntas sana enggak?
Ki, siapa tuh? Kok ngikutin kamu?
Alah, belanja aja pakai ditemanin bodyguard segala.
Keren banget lo, Ki.
Ya, keren banget.
Ya sudah pasti no.
Nggak tahu tadi tuh Mas Al.
Aku kan tadi bilang toh kalau aku mau belanja sayuran di depan situ.
Terus langsung disuruh jagain sama bodyguard.
Namanya juga keluarga Sultan.
Wah, enak ya kerja sama keluarga Sultan.
Beli sayur aja ditemenin bodyguard.
Wah, keren tuh.
Lagi. Ya pasti dong.
Cus, udahan belum?
Udah nih.
Udah bikin gitu.
Itu iya.
Ncus bantuin ya.
Dah, kejunya udah.
Oh, udah pinter.
Timun di situ.
Taruh sini ya.
Nak, kamu kan tadi udah sarapan.
Ini hadiah buat Om Baik.
Karena aku undang Om Baik ke sini.
Jadi aku mau siapin makanan buat Om Baik.
Kalau Mas Nino tahu, Rena sampai khusus membuatkan dia sandwich.
Dia pasti akan semakin besar kepala dan merasa istimewa di hati Reina.
Pasti Andin nyesek banget deh denger omongan Rena tadi.
Hatinya kok terlalu baik banget sih.
Kok mama pergi sih?
Kayaknya mama juga mau deh dibikinin sandwich kayak begini dari Rena.
Soalnya Rena cuma bikin buat om baik.